Kalau ditanya dijawab dong.
Saya maunya teh aja.
Kok dibawa lagi?
Udah, kamu telepon aja.
Teman sejati itu.
Selalu menjawab telepon di mana pun dia berada.
Walaupun yang diteleponnya sudah berada di depannya.
Pasti ngejawab kalau kamu telepon.
Pasti ngebales kalau di SMS.
Jadi sekarang saya harus gimana?
Saya pikir-pikir dulu.
Gak usah pikir-pikir dulu.
Nanti kamu pusing.
Kalau gitu oke.
Banyak urusan yang harus kerjain.
Banyak tanggung jawab di kantor.
Sedekat apa kamu sama Kinanti?
Sebetulnya nggak dekat.
Cuma kenal lama aja.
Kalau gitu jangan dekat-dekat sama Kinanti.
Melakukan tindakan itu.
Harus ada alasannya.
Aku gak suka kamu dekat-dekat sama Kinanti.

Kamu bukan pacar Kinanti.
Kenal juga belum lama.
Ngelarang larang aku buat deket sama Kinanti.
Mau aku deket atau enggak sama Kinanti.
Itu urusan aku.
Bukan urusan kamu.
Aku nggak peduli biarpun kamu suka sama dia.
Aku punya banyak urusan.
Aku punya tanggung jawab.
Kamu jadi bantu proyek perpustakaan dia?
Tadi belum ngobrol banyak.
Soalnya aku janjian sama dia.
Tapi dia datangnya terlambat.
Harus balik ke kantor.
Ini mami ada di sebelahnya papi.
Kelihatannya Mami udah tambah sehat ya, Pi?
Iya, tapi jadinya bandel.
Obatnya nggak mau diminum.
Kamu mau bicara sama Mami?
Nggak usah, Pi.
Papi paksa aja biar Mami minum obat.
Yaudah ya Pi ya, nanti mau kerja lagi nih.
Tuh barusan kata Kinanti.
Mami harus dipaksa minum obatnya.
Nah.
Udah sembuh.
Tetap harus minum obat biar sembuh total, Mi.
Pengen jalan-jalan.
Ke mana aja? Mami kan udah lama gak keluar rumah.
Tunggu anak-anak pulang ya.
Nanti kita rame-rame perginya.
Sama menantu, sama cucu.
Ini minumnya Mami udah habis.
Kamu yakin?
kamu yakin cowo itu buat jadi pacar kamu
Rabu.
Kalau ditanya dijawab dong.
Saya mau.
saya maunya teh aja
Aja.
Kok dibawa lagi?
Makanya kalau bikin minuman jangan ngelamun.
Siapa yang ngelamun?
Enggak. Kalau nggak ngelamun, bikin minumannya nggak salah.
Sebenarnya nggak salah. Ibu biasa minum air putih.
Sekarang minta teh.
Nggak pakai gula ya?
Saya maunya teh manis.
Apalagi yang salah? Bukannya ibu minta teh.
Makanya kalau disuruh itu diperhatiin. Disuruhnya apa?
Tadi ibu cuma bilang minta teh.
Saya bilangnya tadi minta teh manis, bukan es teh manis.
Makanya kalau kerja jangan sambil mikirin cowok.
Siapa yang mikirin cowok?
Betapa ku saat ini.
Si Dik Dik kayaknya serius sama pembantu Kang Bahar.
Tadi ke sini cuma mau ngawal belanja.
Ah, kamu belum tahu.
Kalau Amin mau Imas jadi pacar Amin, Imas kan nggak harus mau kalau emang Imas nggak mau.
Terus Amin juga jangan maksa.
Kalau nggak maksa, kenapa Amin jadi gitu sama Imas?
Ah, pura-pura gak ngerti.
Ini duduk semua.
Nggak ada yang kerja.
Udah beres semua, Bos.
Kalau ada Kang Mus, begitu dia muncul, langsung SMS ya.
Si bos takut ketahuan ya.
Itu godain perempuan yang jualan.
mau belanja apa